Sebelumnya pada Rabu kemarin, Menko Maritim dan Sumber Daya Rizal Ramli.
Menanggapi langkah Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Yang bersurat kepada Presiden Joko Widodo.
Untuk mempertanyakan kejelasan status proyek reklamasi Pulau G.
Menurut Rizal, setiap menteri punya kewenangan yang dilindungi undang-undang.
Kami kutip dari laman detik.com hari Rabu kemarin.
Rizal Ramli menyatakan bahwa pembatalan proyek reklamasi Pulau G.
Tidak perlu lewat keputusan presiden.
Karena setiap menteri punya kewenangan terkait wilayah kerja masing-masing.
Rizal bahkan menyatakan satu menteri saja bisa membatalkan.
Apalagi tiga menteri sekaligus.
Lebih lanjut, Rizal menambahkan bahwa keputusan Presiden nomor 52 tahun 19.
Menurutnya jika sudah ada payung hukum yang lebih baru,
Mengapa masih menggunakan yang lama?
Rizal juga menyindir Gubernur DKI yang dinilainya cengeng.
Karena mengadukan segala persoalan kepada presiden.